Komisi Pemberantasan Korupsi menanggapi isu pengadaan gorden untuk rumah dinas anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Juru bicara KPK Ali Fikri mengatakan proses pengadaan barang dan jasa memang sering memiliki celah bagi korupsi.
Untuk itu, proses pengadaan harus dilaksanakan sesuai aturan dan mekanisme yang berlaku.
Dari pemberitaan saya kira kami juga kemarin sudah sampaikan ya.
Bagaimana kemudian di dalam proses pengadaan itu tentu harus patuh asas terkait dengan di peraturan presiden.
Kan ada di sana pengadaan barang dan jasa, asas akuntabilitas, bagaimana kemudian transparansi juga harus dilakukan.
Itu penting di dalam proses pengadaan.
Karena sekali lagi tadi kami menyebutkan ada 8 fokus area, salah satunya ada di pengadaan barang dan jasa.
Itu adalah titik rawan banyak terjadi tindak pidana korupsi.
Maka kemudian teman-teman juga tahu kami pernah mengeluarkan surat edaran terkait titik rawan di mana sih terjadinya tindak pidana korupsi dalam proses pengadaan barang dan jasa.
Nah, seharusnya itulah menjadi pedoman.
Saya kira bagaimana kemudian pengadaan barang jasa ini harus clear, harus jelas.
Tidak ada pihak-pihak yang kemudian memanfaatkan ya untuk keuntungan dirinya atau pribadinya.
Ataupun kelompoknya atau siapa pun yang itu dilakukan dengan melawan hukum.